Akibat sepi pembeli sejak dilakukan relokasi di lokasi yang baru dibangun sejak 3 bulan lalu.
Menurut pedagang, para pelanggan pasar beralih ke pasar induk lain.
Lantaran pasar induk terbesar di Kabupaten Bekasi ini tidak punya lahan parkir khusus yang membuat pasar makin semrawut.
Komisi 2 DPRD Kabupaten Bekasi yang melakukan kunjungan ke pasar pada Rabu akan meminta pemerintah Kabupaten Bekasi.
Menangani secara serius berbagai persoalan di Pasar Induk Cibitung.
Agar para pelanggan pasar kembali berbelanja di pasar induk terbesar di Kabupaten Bekasi tersebut.
Kita sesuai set plan. Nah.
Itu kendala kenapa Pak? Kami parkir di mana?
Nah, silakan alternatif, nanti saya ingin mendorong.
Ada pemerintah Kabupaten Bekasi dan PJ Bupati dalam hal ini Dinas Perdagangan untuk menyediakan lahan parkir sementara.
Tidak adanya ketersediaan lahan parkir membuat ruas jalan di Pasar Induk Cibitung dijadikan lahan parkir liar.
Akibatnya mobilitas kendaraan yang keluar masuk di area tersebut terganggu.